Presiden Joko Widodo meresmikan Asrama Mahasiswa Nusantara atau AMN di Surabaya, Jawa Timur, Selasa siang.
AMN Surabaya merupakan pilot project dari total 6 AMN yang akan dibangun di seluruh Indonesia hingga tahun 2025.
Presiden Joko Widodo meresmikan Asrama Mahasiswa Nusantara atau AMN di Surabaya, Jawa Timur, Selasa siang.
Dalam sambutannya, Presiden mengatakan AMN dibangun sebagai wadah pemersatu mahasiswa Indonesia.
Yang terdiri dari berbagai suku bangsa, bahasa, kebudayaan, dan
Agama yang berasal dari berbagai daerah di Indonesia dan dari berbagai perguruan tinggi.
AMN Surabaya saat ini dihuni 410 mahasiswa dari berbagai daerah dengan afirmasi untuk mahasiswa asal Papua sebanyak 40%.
Inilah pentingnya asrama mahasiswa Nusantara agar kita saling mengenal, kita saling tahu adat budaya kita masing-masing.
Kita bisa rukun dan kompak.
Karena di Asrama Mahasiswa Nusantara juga diberikan wawasan kebangsaan.
Kita memiliki 714 suku.
Keberagaman itulah yang menjadi kekuatan.
Bukan kelemahan, hati-hati.
Keberagaman Indonesia adalah kekuatan, bukan kelemahan.
Kalau kelemahan artinya gampang diadu-adu domba.
Ini adalah kekuatan, kalau kita bisa kompak, kita bisa rukun, dan kita bisa bersatu.
Oleh sebab itu, saat ada usulan itu langsung saya sampaikan, saya setujui. Kita akan bangun asrama mahasiswa Nusantara.
Untuk
Presiden Jokowi didampingi Kepala Badan Intelijen Negara BIN, Budi Gunawan, Menhan Prabowo Subianto, Seskab Pramono Anung,
Mendikbud Riset dan Teknologi Nadiem Makarim, Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas, Menteri Kelautan dan Perikanan Sakti Wahyu Trenggono.
Serta PLT Gubernur Jawa Timur Emil Dardak.
Dalam sambutannya, Kepala BIN mengatakan,
AMN merupakan proyek bersama bangsa dengan melibatkan berbagai kementerian, lembaga, dan pemerintah provinsi.
Untuk melahirkan pemimpin sekaligus penjaga NKRI di masa depan.
Bapak Presiden yang kami muliakan dan seluruh hadirin sekalian.
Akhirnya para mahasiswa Asrama Mahasiswa Nusantara ini disiapkan untuk menjadi pelopor, motivator, inisiator, dan agen perubahan.
yang mampu meneluarkan semangat kembali ke dunia

Persatuan kesatuan dalam keberagaman dan cinta tanah air.
Untuk membangun daerahnya masing-masing dalam bingkai NKRI.
Selanjutnya dimohon kesediaan Bapak Presiden untuk berkenan meresmikan Asrama Mahasiswa Nusantara Surabaya.
Sekaligus pencanangan pembangunan AMN di Kota Makassar, Sulawesi Selatan, dan di Manado, Sulawesi Utara.
Sekian dan terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para mahasiswa terpilih akan tinggal di AMN selama 2 tahun dan memperoleh beasiswa selama 4 tahun. AMN lainnya direncanakan akan dibangun di Makassar.